Sementara itu PLN menyatakan padamnya listrik di Jakarta, Jawa Barat dan juga Banten.
Pada minggu lalu terjadi karena adanya gangguan pada saluran udara tegangan ekstra tinggi.
Atau Sutet di Semarang, Jawa Tengah.
Sejumlah warga pun menyatakan melihat percikan api di kabel sutet.
Hingga membakar pohon dan jaringan kabel telepon yang berada di bawahnya.
Inilah ladang di kawasan Desa Malon, Gunung Pati, Semarang, Jawa Tengah.
Sisa-sisa pohon dan kabel telepon yang terbakar masih terlihat di sekitar ladang yang kini telah dipasangi garis polisi.
Menurut warga, terbakarnya pohon dan kabel telepon berawal dari percikan api.
Disertai bunyi ledakan dari kabel jaringan listrik di salah satu sutet di ladang tersebut. Kabel Telkom.
Bahkan percikan api disertai ledakan yang memicu padamnya listrik di Jakarta, Jawa Barat, dan Banten ini. Obong rakyat.
Sempat berlangsung tiga kali.
Hingga menyebabkan beberapa warga yang sedang beraktivitas di sekitar area sutet terluka.
Semua masyarakat sini rame, bingung.
Gimana madamkan ini semua api ini?
Karena semua kalau nggak dipadamkan otomatis kan ke rumah, Mas.
Itu kan langsung semuanya itu masyarakat sini, bapak-bapak, pemuda, KKN juga ada.
Itu semua kerja bakti gimana gitu.
Nah, terakhirnya itu di situ tuh masih tetap nyala apinya.
Masih mengeluarkan asap itu di pohon, langsung masih ada suara gitu.
Langsung pemuda-pemuda pada di situ.
Itu suara itu dari mana gitu.
Lah, begitu itu.
Langsung ledakan lagi kedua itu.
Polda Jawa Tengah bersama PLN telah membentuk tim investigasi kerusakan sutet di Gunung Pati, Ungaran, Semarang.
Yang menyebabkan padamnya listrik di Jawa Barat, DKI Jakarta, dan Banten.
Hasilnya sementara menunjukkan kerusakan sutet terjadi karena korsleting akibat pohon yang mengganggu kabel sutet.
Penyebabnya terganggunya karena ada beberapa jaringan soket yang konslet karena.
Kena pohon di daerah Gunung Pati, di Ungaran situ. Di
Kota Madya Semarang.
Ini salah satu penyebabnya.
Namun penyebab-penyebab lain masih dilakukan investigasi.
Kepolisian sudah melakukan investigasi apakah ada unsur kesengajaan.
Ada unsur kelalaian.
Atau ada unsur sabotase di situ, kita harus lakukan.
Namun hasil penyidikan kami kemarin ya.
Itu yang adalah karena memang faktor daripada alam.
Polda Jawa Tengah pun menyatakan hingga kini belum melihat adanya unsur pidana dalam peristiwa tersebut.
Sehingga belum ada pihak yang bisa dinyatakan sebagai tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.